Sibuk menangkap ikan di areal sawah yang mengering akibat kemarau, inilah keseruan tradisi.
Nyirup yang dilakukan warga Desa Babajurang, Kecamatan Jati 7, Majalengka, Jawa Barat, Minggu.
Siang. Warga berbondong-bondong menangkap ikan dengan cara jala hingga tangan kosong atau yang
Bahasa setempat disebut digogo. Nah, berbagai jenis ikan pun diperoleh warga di Rawa Tarisi ini.
Di antaranya ada lele, gabus, udang, dan juga lain sebagainya. Ya, buat dimasak, buat dijual. Dijual gitu. Iya. Kalau
Dapat banyak, sebagian dijual. Iya gitu. Sebagian dimasak gitu. Iya. Seneng nggak, Pak, seperti ini, Pak? Senang. Senang gitu, Pak.
Pengelola rawa mengaku nyiruk merupakan tradisi rutin warga yang dilakukan saat musim kemarau.
Dan rawa mulai mengering. Nantinya ikan sebanyak 5 kuintal hingga 1 ton.
Kembali ditebar di rawa saat musim hujan.
Uh,
Airnya udah susut, setiap tahun ya dipestakan untuk masyarakat Babagjurang, intinya ya.
Untuk mengenyam, ya merasakan ya, untuk makan ikan lah.
Rawa Tarisi sendiri luasnya sekitar 20 hektar dan airnya dimanfaatkan untuk mengairi sawah di sekitarnya.
Tapi di musim kemarau ini tidak dapat menampung air dengan baik.
Sehingga airnya pun menyusut.